Badan Narkotika Nasional BNN mengungkap jaringan tindak pidana pencucian uang.
Yang melibatkan Kepala Satuan Reserse Kriminal Unit Narkoba Polres Belawan.
Ajun Komisaris Polisi Ikhwan Lubis.
Meski memiliki kewenangan untuk meminta audit keuangan terhadap anggota kepolisian.
Yang menjadi ujung tombak untuk melawan perdagangan narkotika di Indonesia.
BNN tidak rutin meminta audit keuangan dengan alasan dibatasi oleh payung hukum yang berlaku.
Tentu bisa, karena BNN memiliki kewenangan dari undang-undang kan. Ya. Yang tidak.
Tidak terkait, ya tidak kita buka.
Karena itu ada kerahasiaan bank, ada undang-undang TPPU juga.
Yang pasal 11 kalau itu dibuka berarti kita dikenakan ancaman hukuman 4 tahun.
Jadi kita tidak sembarang, silakan nanti tanya ke PPATK.